Kalau kemudian ada, kita melihat laporan ada, saya mendapat laporan ada sejumlah orang selain yang diamankan, ada juga yang meninggal dunia, sedang kita pelajari penyebabnya karena apa.
Karena beberapa hari sebelumnya, dalam waktu seminggu ini, dari Polri juga sudah melakukan penangkapan terhadap sejumlah orang berikut senjata api yang bertujuan untuk membuat kerusuhan di tanggal 22.
Ini sudah diamankan.
Ini paling tidak ada 6 orang yang sudah diamankan.
Senjata apinya.
Saya tunjukkan di sini.
Ya, ini senjata panjang, ini jenis M4.
Yang dilengkapi dengan peredam.
Dilengkapi dengan peredam.
Ini kalau ditembakkan suaranya tidak kedengaran.
Kemudian juga dilengkapi dengan tanpa visir.
Ini artinya bisa dipakai untuk teleskop untuk sniper.
Kita sudah memang mendapat informasi bahwa akan ada.
Rencana pada saat aksi tanggal 22 yang akan melakukan aksi penembakan.
Dan kemudian termasuk penembakan terhadap massa.
Supaya nanti menjadi massa dan kemudian diciptakan martir.
Seolah-olah yang melakukannya adalah dari aparat.
Sehingga timbul kemarahan publik.
Dengan menjadi martir untuk pembenar.
Langkah-langkah berikutnya.
Ini tanggal 21 Mei.
Ini yang minggu lalu nih ya.
Tanggal 21 Mei kemarin.
Kita juga menangkap.
Berapa orang? 4 orang ya.
Ditangkap dengan senjata.
Berikut sejumlah peluru.
Dua dus ini lebih dari.
Lebih hampir 60 butir.
Pengakuan dari mereka juga sama.
Nanti akan dipakai pada saat tanggal 22.
Nah, tujuannya buat apa?
Kalau dari informasi intelijen yang kita terima.
Senjata-senjata ini mereka pakai di antaranya juga.
Untuk kepada massa supaya nanti akan timbul martir. Timbul martir alasan membuat untuk publik menjadi marah. Yang disalahkan aparat.
Juga mendapat informasi masih ada.